Industri motor custom terus tumbuh selama beberapa tahun ini.
Bengkel custom menjamur seiring dengan tingginya peminat.
Terlebih setelah Presiden Joko Widodo memamerkan motor customnya.
Industri kreatif ini juga menjamah kota-kota di luar Jakarta.
Surabaya menjadi satu kota yang memiliki basis custom yang diperhitungkan di tanah air.
The Minority Custom merupakan bengkel custom pelopor di Surabaya.
Jonathan Evan merintis bengkel motor customnya pada 2012 lalu.
Halaman rumah ia jadikan bengkel.
Semua aktivitas modifikasi dilakukan di sini.
Sepintas, memang tidak ada yang istimewa.
Namun jangan salah, berbagai jenis motor seharga ratusan juta rupiah ia permak di sini.
Semua proses modifikasi dilakukan dengan handmade agar lebih sempurna.
Kini Jonathan mampu meraup omset 2 sampai 300 juta rupiah.
Bersama empat orang pekerjanya, Yonatan mampu bertahan di tengah maraknya bengkel-bengkel custom baru.
Sekarang semakin banyak orang yang menyukai custom, semakin banyak bengkel-bengkel yang bermunculan, anak muda-anak muda yang kreatif.
Jadi ini sudah bukan lagi cuma sekedar hobi, ini bisa jadi peluang bisnis yang menarik menurut saya.
Peluang usaha custom di Surabaya ini menarik.
Jadi kita selain Jakarta, kita juga menjadi kota salah satu acuan industri kreatif custom ini.
Jadi kalau di bengkel saya sudah sampai luar pulau seperti Maumere, NTT, Kalimantan, Berau, itu sudah pada kirim masuk ke Surabaya.
Ia mematok harga minimal 25 juta rupiah untuk satu motor.
Jonathan tidak khawatir persaingan karena pasar motor custom sangat luas.
Bisa membaca karakter konsumen dan pengerjaan yang halus membuat persaingan antar bengkel sangat kompetitif.
Untuk pemasaran, Jonathan memanfaatkan media sosial dan pameran.
Setiap motor yang menang kontes, harganya bisa naik drastis.
Bagi pemilik motor, uang bukan segalanya demi menebus kepuasan melihat motor kesayangannya tampil ciamik.
Siapa yang menyangka, dan saya juga tidak menyangka bahwa motor yang saya kendarai ini merupakan motor jadul.
Keluaran awal tahun 2000, dan menurut pemiliknya motor ini tidak akan laku dijual ketika dijual dalam kondisi yang asli.
Dengan sentuhan custom, motor ini bahkan sekarang ditaksir lebih dari 30 juta.
Dani, nama pemilik motor ini. Awalnya Honda Suprafit, kemudian ia modifikasi bertema cafe racer.
Kebetulan ini motor pertama saya diberi sama orang tua.
Kalaupun dijual, nggak mungkin bisa beli dapat motor baru lagi.
Kebetulan saya juga kenal sama teman-teman custom, akhirnya diajak main custom.
Kebetulan ini juga buat kontes, udah juara 5 kali di acara kontes-kontes Surabaya dan sekitarnya.
Ya, ini motor kesayangan saya.
Para pelaku industri custom berharap pemerintah membantu melalui pengaturan regulasi yang memudahkan mereka.
Terutama soal komponen motor yang harus diimpor.
Kemudahan itu akan membantu mempercepat putaran uang di industri kreatif.